Sebuah video yang diunggah oleh admin RSUD Bung Karno Solo.
Memperlihatkan sebuah ambulans menjemput tiga orang perawat.
Dari rumah kos mereka di Desa Kuwarasan,
Kecamatan Grogol, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Salah seorang perawat itu telah tinggal di rumah kos tersebut.
Selama 8 bulan 10 hari.
Sementara dua temannya baru akan tinggal di sana.
Kini ketiganya tinggal di asrama rumah sakit untuk sementara waktu.
Pemilik kos yang juga bekerja sebagai bidan puskesmas itu membantah.
Telah melakukan pengusiran.
Ia mengaku hanya meminta ketiga perawat tersebut.
Pindah ke lokasi yang lebih dekat dengan rumah sakit.
Selain itu, dia juga khawatir dengan kondisi kesehatan suaminya.
Yang takut tertular virus corona.
Siti mengaku tak ada masalah dengan ketiga perawat.
Yang menyewa kamar kosnya.
Sebagai sesama petugas medis,
Dia juga paham beban dan tugas berat para perawat.
Sebagai salah satu garda terdepan penanganan COVID-19.
Sementara itu, Camat Grogol Bagas Windaryatno menegaskan.
Di wilayahnya tidak ada penolakan sama sekali terhadap para tenaga medis.
Permasalahan ini sudah dapat kita selesaikan dengan baik. Hari ini kita ada klarifikasi dari pemilik kos. Kemudian dari keterangan tersebut kami dapatkan informasi bahwa hubungan pribadi antara pemilik kos dengan ketiga tenaga kesehatan itu masih berjalan dengan baik. Pihak rumah sakit sendiri menyayangkan kejadian ini.
Dan meminta masyarakat tidak khawatir.
Pasalnya saat bertugas, para tenaga medis sudah dilengkapi.
Dengan alat pelindung diri.
Kartika Bagus, Sukoharjo, Jawa Tengah.